Izinkan saya periksa luka-lukanya.
Oh ya, untuk orang-orang yang
Kan kita sekarang sama-sama baca.
Ada beberapa politisi yang ngeyel kan?
Saya sebut nama Fadli Zon.
Yang langsung sih, Andi Arief.
Ngeyel dalam arti itu hak mereka.
Mereka kan punya keyakinan, punya value yang dianggap benar kan.
Untuk sesuatu yang Anda sendiri juga nggak ngerti kan.
Nah, jadi makanya yang saya tahu.
Pak Fahri itu istrinya dokter bedah.
Kalau memang Bu Ratna nggak mau diperiksa sama
Misal katakanlah saya atau dokter bedah lain.
Minta tolong aja istrinya Pak Fahri.
Masa dia nggak percaya?
Sama istrinya sendiri.
Masyarakat tuh semakin berlarut-larut.
Dalam apa namanya meyakini.
Sesuatu yang sebenarnya dari awal udah keliru.